Neng mau belajar. Dan yang paling penting, Om.
Om doain buat Neng sama Abah yang terbaik.
Ya Allah, Om Dudung gak tahu aja.
Hati aku juga berat.
Stop, stop, udah ngapain sih lo?
Udah mau ujian juga main-main, Pak De.
Lu kan lagi pengen UN.
Bukannya belajar malah pada main-main.
Hasil UN lu jeblok aja lu pada mewek lu pada semuanya.
Ya, Be, masa didoain supaya kita nilai UN-nya jeblok, Be?
Udah dong, gak like ah.
Gue juga kagak like tuh gak?
Lihat lo kayak begini.
Udah tau mau UN bukannya belajar masih main-main aja.
Tahu lu dengerin lu semuanya lo.
Lu juga tuh gak?
Anterin aku pulang ya.
Sabar. Panasnya. Panas. Sampai keringetan loh, sampai keringetan ya.
Nadine sama Oki udah kayak perangko sama amplop, nempel mulu.
Berarti ada lemnya dong.

Mati. Lu.
Ada yang mana?
Lo.
hati hati loh pak deh

Naik sendiri. Be, kita balik semua deh, Be. Ya, udah. Udah, kalau gitu kita pamit, Be.
iyan tunggu iyan bareng iyan
Boy, kamu udah lihat sendiri kan kalau aku nggak tinggal bareng lagi sama papinya Reva.
Dan sekarang aku bener-bener, bener-bener udah bebas, bener-bener free banget, Boy.
Jadi kapan pun kalau kamu butuh teman curhat, teman jalan-jalan, mau nongkrong.
Kamu tuh bisa hubungin aku kapan aja.
Aku akan selalu ada waktu buat kamu.
Aku akan selalu menemani kamu. Iya, kapan pun.
Sebenarnya kamu nggak perlu balikin uang yang dikasih sama mama kamu.
Karena aku ngebantuin tuh dengan ikhlas.
Aku juga gak minta nanti dipulangin atau merasa meminjamkan uang itu ke mama kamu.
Beneran, jadi nggak perlu sebenarnya.
Tapi bilang sama mama kamu terima kasih ya, Boy.
Ya jelas lah itu uang gak seberapa bagi lo.
Orang itu uang hasil kerja keras papi gue.
Oh ya, Ref, udah nemu bukunya?
Ya elah, Boy ini gimana sih, dari tadi aku ngomong malah dicuekin.
Beneran gak ada yang ketinggalan lagi.
Mendingan kamu cek dulu.
Kayaknya sih udah gak ada deh, Boy.
Kita langsung pergi aja yuk.
Udah, kalau gitu kita jalan nih.
Oke, kita jalan ya Adriana ya.
Oh my God, kenapa mereka berduaan sih?
Sebenarnya gue gak boleh ngebiarin hal ini terjadi.
Tapi gue yakin cinta gue yang lama itu akan bersemi kembali bersama Boy.
Puas-puasin lo. Ntar balik lagi ke gue.
Kamu jalan serung.
Ya, ya, kela, kela, kela, kela, kela.
Teh harus berstrategi.
Strategi ieu teh. Ya, ayo atuh eh. Strategi.
Strategi maju dong. Kamu mah main catur di negara tuh.
Ah, bener? Oh iya. Oh, sekak.
Kerajaan.

Jalan. Brother, ya. Negara mah tidak usah dipikirkan. Sudah ada yang mikirin, namanya kepala negara.
Sok saya tanya sama kamu, kepala negara teh naon? Nya eta. Naon eta teh? Nya eta. Presiden sia teh. Geuning hade. Ah. Eh, Sarung, kamu tahu kenapa
Kepalanya botak. Ya, kenapa emang? Itu karena sering memikirkan negara. Nah, kepintaran ini. Ya. Wah,
Saya jalan. Kela saya heula Dadang. Waalaikumsalam. Neng. Waalaikumsalam. Neng, Neng teh dari mana? Habis dari
Rumah sakit. Dari rumah sakit. Sama siapa, Neng? Sendirian? Tadi sih Neng sama Mondi, tapi cuma sampai depan.
Eh, nah si Kemotnya tidak nganterin ke sini. Kenapa nggak turun?
Om, Neng kan sama Mondi udah gak ada apa-apa lagi sekarang. Jadi mau ngapain dia mampir dulu ke Neng?
Yaudah kalau gitu Neng masuk dulu ya, Om ya. Iya, istirahat dulu. Ya, Om. Istirahat, Neng.
Pak. Ding, dong, sekedap. Nah, Penting iya. Naon naon naon. Penting ini serius. Serius. Iya. Wadadang. Seperti masalah negara iya mah. Oh, sok naon naon. Kalau dipikir-pikir ya, ngelihat.
Belakangan ini kasihan si Neng. Iya. Kayaknya masih cinta sekali sama si Kemot ya.
kamu lihat nggak sih neng tukumaha sekarang beda beda saya mau temuin sini mudah mudahan

ngapain sih disitu ya allah juga susternya nya elk

Neng Raya. Ya, Om. Neng. Astagfirullahaladzim. Om ngapain sih di situ ya Allah?
Ngesot ih. Maaf ya, Neng, ya.
Om Dudung sudah berani masuk kamar Neng. Om Dudung.
Ya udah sini Om, ngobrolnya di sini aja di kasur sini. Jangan di situ ah. Mali ih.
Gak enak atuh, Neng.
Yaudah ah, Neng juga dibawa aja.
Om Dudung teh mau nanya sama Neng.
Nanya apa sih, Om?
Neng teh sudah benar-benar bulat putus sama si Kemot.
Om Dudung mah salut.
Neng berani mengorbankan cinta Neng.
Demi Abah, demi Teh Manis.
Edun, edun pisan, Neng.
Daripada mengorbankan cinta mah.
Mending mengorbankan munding.
Kalau Neng masih benar-benar cinta sama si Kemot, ya.
Neng jadian lagi si Abah sama Teh Manis.
Pasti merestui, Neng.
Jujur sih ya, Om.
Dan karena menurut Neng.
Abah itu laki-laki kan.
Abah pasti kuat.
Abah pasti yang namanya tegar pasti, Om.
Tapi Neng liat mamanya Mondi, Om.
Dia gak akan bisa sekuat Abah.
Dia gak akan bisa setegar Abah.
Dan Neng juga udah terlanjur sayang sama mamanya Mondi, Om.
Sekarang gini, Om.
Neng dulu udah pernah ngerasain yang namanya diputusin Mondi itu seperti apa.
Dan Neng gak mau, Om, kalau sampai mamanya Mondi.
Ngerasain apa yang udah pernah Neng rasain.
Kamu juga pasti bisa ngerasain deh.
Harapannya mamanya Mondi itu cuma sama Abah, Om.
Dan Neng yakin cintanya mama sama Abah itu emang bener-bener kuat, Om.
Ya walaupun nantinya Neng sama Mondi gak berjodoh.
Tapi seenggaknya kan Neng sama Mondi gak pisah, Om.
Kita masih bisa jadi keluarga.
Neng bisa berjiwa besar.
Neng bisa deketan sama si Kemot.
Tapi bukan sebagai pacar.
Oma tuh kabayang nih.
Neng bisa melakukan itu.
Udah dong Om, jangan nangis.
Duduk ikut nangis dulu sini ya.
Kalau di luar malu sama Wa Dadang.
Sama si Broding.
Boleh ya, Neng ya?
Iya sok, gimana Om Dudung?
Om Dudung mau nangis, nangis aja.
Neng mau belajar.
Om doain buat Neng sama Abah yang terbaik.
Om Dudung gak tahu aja.
Hati aku juga berat melakukan semua ini.
Hamba hanya bisa berusaha.
Demi kebahagiaan Abah dan mamanya Mondi.
Semoga Allah memberikan aku kekuatan.
Will, lu ntar sore ke warung Babe nggak?
Mereka pasti mau nyari gara-gara sama gue nih.
kayaknya si willy lagi galau tuh
Kayaknya asik nih kalau kita kerjain.
Bang, ini bayarannya.
Kembaliannya ambil aja.
Wah, kabur dia.
Lu mau ke mana sih buru-buru banget?
resel ya m tiga

Lu mau kabur ke mana, men? Lu nggak bisa kabur. Itu kita.
Eh, lo bertiga ngejar gua.
Mau kalian tuh apa sih?
Kita bertiga mau kasih pelajaran sama lo.

jangan lupa like share dan subscribe ya